Jalur perjalanan paling populer untuk menuju Raja Ampat adalah melalui Kota Sorong, Provinsi.
Papua Barat. Dari Bandara Edward Osok Sorong, pelancong.
Harus berganti moda transportasi dengan kapal laut di Pelabuhan Rakyat Sorong.
Dari sini, saya menuju ke ibu kota Kabupaten Raja Ampat, Waisai.
Dengan waktu tempuh sekitar 3 jam.
Dalam kondisi pandemi, wisatawan yang tiba di Raja Ampat harus melalui protokol kesehatan yang ketat.
Wisatawan harus menyertakan dokumen bebas COVID-19 dan mengisi data untuk mempermudah tracing.
Akhirnya sampai juga di Raja Ampat setelah perjalanan yang panjang dan juga prosedur kesehatan yang ketat.
Rasanya udah nggak sabar lagi untuk berwisata.
Dan pastinya tujuan utama dan wajib ke Raja Ampat adalah berwisata bahari.
Cuman saya beres-beres dulu dan juga ganti baju.
Sebelum ke dive center.
Dive center tersebar di penjuru Raja Ampat dengan protokol yang telah diatur bagi pengelola usaha selam.
Yang perlu diperhatikan, wisatawan wajib melampirkan surat bebas COVID-19 dan membawa alat dasar selamnya sendiri.
Petualangan bawah laut kali ini dimulai di salah satu spot diving paling populer di Raja Ampat.
Terletak di antara Waisai dan Pulau Kri.
Menyelam di sini, kita akan disuguhi deretan terumbu karang yang megah dan memesona.
Perairan Raja Ampat terletak di jantung segitiga koral dan merupakan pusat keanekaragaman hayati laut tropis terkaya di dunia.
Petualangan semakin sempurna dengan paduan biota laut yang beragam.
Di Raja Ampat juga menjadi satu-satunya tempat di Indonesia sebagai habitat dua jenis manta sekaligus.
Manta karang, dan manta oseanik.
Dan beruntung kami sempat menjumpai manta karang.
Kami tak henti dibuat terpukau.
Pemandu kami memberikan isyarat ada sesuatu di dasar laut.
Ikan sepanjang 3 meter ini merupakan salah satu spesies hiu yang disebut wobegong.
Rambut-rambut di sekitar mulutnya menyerupai ujung karpet.
Karenanya ikan ini juga sering disebut hiu karpet.
Wobbegong merupakan ikan endemik Raja Ampat.
Mantap sekali, Pak C, kita ketemu Wobbegong ya. Iya.
Itu Wobbegong itu memang ada di sini terus atau musiman begitu?
Jadi untuk Wobogong ini, salah satu spesies ikan ini.
Seperti manta, karena manta dia pakai musiman, kalau wobogong selalu ada.
Wobbegong dia sering kita sebut di sini lazy shark.
Karena dia hiu yang malas, nggak sama seperti black tip shark atau white tip shark.
Sering ke sana kemari, dia selalu inginnya tinggal aja di bawah under coral.
Atau bersama dengan schooling glassfish.
Jarang sekali untuk ditemukan di daerah wisata lain.
Untuk itu cuma ada di daerah Raja Ampat.
Raja Ampat dan di Indonesia aja.
Setelah puas melihat pesona dalam laut,
Kini saya akan menguak yang ada di langit Raja Ampat.
Untuk mengamati keelokan burung khas Papua, cendrawasih.
Dan di sinilah tujuan saya berlabuh, Warkesi.
Untuk masuk ke sini, kita wajib mengikuti protokol 3M.
Memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Setidaknya butuh waktu 30 menit.
Menuju spot pengamatan burung dengan menyusuri hutan.
Bang Alfian, jadi di hutan Warakesi ini
Potensi burung apa saja yang bisa dilihat di sini?
Kita bisa lihat ada kalau di Warokesia ada 3 jenis cendrawasih.
Yaitu Wilson, Red dengan cendrawasih hitam.
Cuman sekarang kita pergi, kita lihat cendrawasih merah.
Terus kalau sudah sampai di tempat haid ini tuh.
Dianjurkan untuk semuanya diam.
Tidak terlalu ribut lah begitu.
Karena waktu kita berisik, burungnya akan lari.
Kita yang lihat burung, jangan burung yang lihat kita.
Mantap. Kita lanjut, Abang.
Kicauan burung semakin peka.
Artinya kami harus makin senyap.
Agar kehadiran kami tak membuat burung pergi.
Di rumah pohon inilah tempat saya akan melakukan.
Pengamatan burung.
Saya terpukau menyaksikan kecantikan burung cendrawasih merah.
Burung ini adalah endemik Raja Ampat.
Hanya dapat ditemukan di hutan dataran rendah Pulau Waigeo.
dan Pulau Batanta.
Saya juga dapat kesempatan langka.
Menyaksikan atraksi sang jantan berusaha memikat betina.
Dengan ritual tarian yang memamerkan keindahan bulunya.
Perjalanan saya menjumpai fauna endemik Raja Ampat.
Membuat saya tergugah.
Akan keanekaragaman hayati yang terkandung di dalamnya.
Tiap jengkal laut dan langit Raja Ampat.
Menyimpan anugerah yang begitu indah.
Tim Liputan CNN Indonesia, Raja Ampat.